Hingga Kamis siang, Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli belum menerima informasi terkait kepulangan kader PDIP Harun Masuki dari Singapura.
Harun Masuki telah ditetapkan sebagai tersangka kasus suap proses pergantian antar waktu atau PAW.
Dan Yasona mengatakan Kementerian Hukum dan HAM akan kooperatif dan memenuhi permintaan KPK sesuai hukum.
Itu biar aja itu urusan KPK, jangan urusan saya.
Kami tidak bisa berkoordinasi, pokoknya kami beritahu sudah ada di luar tanggal 6.
Tanggal 6 dia sudah keluar, sudah ke Singapura.
Iya, jadi tanggal 8 kan OTT.
Tanggal 6 dia sudah di luar.
Artinya apa tujuannya keluar kita belum tahu.
Berarti dia juga belum tahu lah barangkali OTT.
Dia memang udah keluar dari Republik.
Bahwa dia nanti kalau masuk dan.
Apa permintaan dari KPK, kita kan secara hukum kan kita terima.
Nanti kalau ada permintaan dari KPK seperti apa, nanti kita lihat. Gitu.